Erupsi Gunung Semeru ini terjadi pada Sabtu sore kemarin.
Gunung Semeru mengeluarkan awan panas guguran sejauh 4,5 km ke arah tenggara kawasan Curah Kobokan.
Sejumlah desa yang berada di lereng Gunung Semeru diguyur hujan abu vulkanis.
Letusan sangat besar.
BPBD Kabupaten Lumajang menerjunkan tim untuk melakukan pemantauan terhadap dampak hujan abu vulkanis.
Serta membagikan masker kepada masyarakat yang terkena dampak hujan abu vulkanis.
Di sore menjelang maghrib itu sempat ada guguran awan panas yang meluncur ke arah Curah Koboan atau Busuk Koboan sejauh 4,5 km.
Cuma awannya yang luar biasa, kelihatannya sampai ke bawah, padahal gugurannya hanya sampai 4,5 km.
Meski terjadi awan panas guguran, status Gunung Semeru masih berada pada waspada level

Tugas mengimbau kepada masyarakat agar tidak melakukan aktivitas dalam radius 1 km dan di wilayah sejauh 4 km di sektor lereng selatan Tenggara.
Yang merupakan wilayah bukaan kawah aktif Gunung Semeru.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.